Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
saya mau kembali lagi ke bang ade sebelum nanti saya ke bang adian
Bang Ade, bahwa ada pergeseran antara pemilih Ganjar ke Prabowo Subianto.
Kemungkinan ya karena adanya peristiwa batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 ini.
Ya, itu kan asumsinya Mas Burhan adalah bahwa melihat kesamaan aspek demografis kali ya.
Jadi yang paling dekat sama pendukungnya Ganjar, ya PDIP maksudnya, itu adalah Gerindra.
Jadi sangat make sense bahwa kalau mereka akhirnya meninggalkan PDIP, dia.
Dan posisi politik juga, karena posisi PDI Perjuangan, Gerindra, Pak Prabowo maupun Ganjar.
Itu dianggap sebagai, kalau istilah teknisnya.
Bahkan saya tadi belum sempat mengabarkan waktu mempresentasikan kenapa Pak Prabowo naik.
Itu persis setelah Pak Prabowo itu mendapatkan endorsement berkali kali per awal November 2020.
Di kalangan pemilihnya sendiri 2019. Tetapi di kalangan pendukung Pak Jokowi 2019.
Tren negatif yang berlangsung terus menerus itu mengalami pembalikan.
Sejak November 2022 setelah Pak Jokowi memberikan endorsement.
Jadi kalau kemudian yang kecewa terhadap batalnya status Indonesia sebagai tuan rumah adalah pendukung Pak Jokowi.
Seperti yang tadi saya gambarkan, mereka larinya bukan ke capres yang dianggap antitesis dong.
Larinya ke capres yang satu lane, satu kolam lagi. Ya, satu kolam. Kira-kira itu analisis saya ya. Ya.
Dan ya kita harus ingat bahwa.
Kalau ditanya, karena saya pendukung Ganjar kan.
Ini menyedihkan nggak? Ya buat saya sih menyedihkan.
Kita sudah sangat percaya bahwa kita harus mendukung Pak Ganjar.
Itu sumbangan dari kerja relawan itu banyak sekali.
Karena relawan Ganjar ini dan bukan cuma satu grup bersama saya itu.
Itu Spartan. Jadi walaupun kami menggunakan nama Spartan, tapi sangat militan untuk membela Mas Ganjar.
Dan sekarang tiba-tiba saja gara-gara apa yang terjadi ini kemudian kondisi menjadi sangat berubah.
Artinya orang seperti biar bagaimanapun orang harus menemukan siapa yang salah.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap kegagalan Piala Dunia?
Yang paling gampang adalah dikaitkan dengan pernyataannya Mas Ganjar.
Tapi kemudian orang akan mengatakan Mas Ganjar ini melakukan ini karena dia loyal.
Dia tegak lurus dengan garis partai. Makanya kemudian bergerak lagi kemarahannya ke partainya.
Nah, apakah ini akan berdampak pada partai? Tadi sudah dijelaskan oleh Mas Burhan dengan sangat baik.
Walaupun saya tetap percaya bahwa ada loyalis loyalis PDIP yang tidak akan terganggu.
Oleh apa yang terjadi ini karena buat mereka.
Ini sangat ideologis ya dukungan mereka terhadap PDIP maupun Ganjar.
Tapi iya, saya percaya bahwa sesuatu akan terjadi dengan dukungan terhadap Mas Ganjar.
Jadi akan sebagai relawan Anda meyakini akan berkurang.
Seberapa besar? Seberapa besar?
Ya, meyakini itu kan dalam arti saya tidak sama sekali tidak gembira ya.
Tapi saya merasa bahwa kayaknya berat nih kalau kita harus mati-matian membangkitkan kembali kepercayaan orang terhadap Mas Ganjar.
Dan saya itu sangat bergantung pada PDIP.
Boleh saya bantah sebentar?
Pendukung Ganjar ini pendukung emosional atau rasional?
Ya, mix pasti kan.
Kalau menurut saya kalau pendukung rasional dia akan bicara logika.
Tapi kalau emosional ya begini.
Jadi kalau kemudian.
Sorry, justru saya ingin katakan pendukung pendukung rasional ini mempertanyakan apa yang saya tanya di depan tadi.
Mengapa PDIP memerintahkan Ganjar hanya 2 bulan sebelum hari H berlangsung?
Bahwa kemudian PDIP memerintahkan itu bisa kita perdebatkan.
Tapi bahwa Ganjar dan Koster bersikap seperti itu.
Itu dulu dong.
Nah, kalau dia rasional, tidak emosional, dia akan berpikir.
Apa iya dua manusia setengah baya ini mampu membatalkan Piala Dunia di dalam sebuah organisasi?
Ada dua sebentar.

Ada 216 negara. Apa iya surat tanpa ancaman?
Dengan tutur kata yang intelek dan baik.
Memberikan kesadaran tentang bernegara, berkonstitusi.
Histori ideologi dan kemanusiaan.
Itu menjadi penyebabnya.
Seluruh materi tentang ideologi dan kemanusiaan itu menjadi problem buat FIFA.
Wah, gua nggak mau, ini gagal, nggak mau.
Nah, menurut saya ini juga bagian dari pencerdasan pendukung Ganjar.
Jangan dong kemudian kita ambil suaranya seperti yang bilang Habib tadi.
Orangnya tidak kita cerdaskan.
Menjadi pendukung emosional.
Gampang pindah tanpa kajian.
Yang penting nggak suka pindah, nggak suka pindah.
Walaupun sebagai sebuah langkah politik misalnya.
Dalam konsentrasi politik ini.
Semua langkah politik dia kaji baik-baik.
Oke, saya boleh?
Saya justru menganggap Anda mengdowngrade.
Ganjar himself itu bukan seorang sosok biasa-biasa saja.
Dia sendiri adalah seorang calon presiden.
Yang sangat tinggi suaranya.
Dia merepresentasikan sebuah partai pemenang pemilu.
Dengan jumlah suara terbesar dalam.
Mungkin pemilu terakhir ya.
Dan dia adalah sebuah partai.
Dari mana seorang presiden datang?
Jokowi adalah dari PDIP.
Jadi penolakan PDIP itu means a lot.
Berarti sangat banyak.
Kebetulan yang menolak bukan hanya PDIP.
Di sisi lain ada 212.
Sekarang kalau saya menjadi orang di luar.
Melihat bahwa ada kombinasi dari dua kekuatan besar.
Kekuatan nasionalis utama.
PDIP adalah kekuatan nasionalis utama.
Yang satu lagi adalah.
Saya nggak tahu penyebutannya apa lah.
Tapi kelompok konservatif utama.
Kalau kedua pihak ini sama sama menyatakan penolakan.
Ya, terhadap penyelenggaraan Piala Dunia.
Itu menjadi sesuatu yang sangat besar.
Nah, masalahnya kemudian.
Sorry, masalahnya kemudian.
Mas Ganjar ini tidak memberikan penjelasan yang cukup rasional.
Tentang mengapa Indonesia harus menolak Israel.
Kan tadi saya katakan.
Kenapa tinggal 2 bulan sebelum acara ini berlangsung?
Baru bicara penolakan PDIP ini.
Kenapa sebelumnya yang paling gampang.
Berbagai diskusi sudah mengingatkan.
Kenapa nggak ngomong sebelum-sebelumnya berdiskusi?
Ini salah satu yang paling penting.
masih gak bersuara gitu ya
Tahun lalu bukan PDIP.
Bahkan tidak bersuara, bahkan ketika itu.
Ibu Puan adalah ketua.
Sidang, ketua komisi kalau tidak salah.
Dan tidak ada penolakan sama sekali.
Buat orang yang berpikir secara rasional.
Ada sesuatu yang sangat mengganggu.
Dari apa yang sedang terjadi.
Justru saya ingin mengatakan.
Justru karena para pendukung Ganjar ini.
Mereka akan berpikir panjang tentang.
Apa yang sebetulnya terjadi dengan Ganjar?
Mengapa dia sedemikian mudah?
Untuk tiba-tiba mengatakan penolakan.
Kalau kemudian yang Bung Ade sampaikan.
Ganjar dan Koster tidak menjadi.
Insan politik mandiri.
Yang dia juga pada saat yang sama.
Menjadi kepala daerah.
Anda kan ingin sampaikan bahwa.
Langkah dia, pernyataan dia.
Kalimat dia disetir.
Dia adalah boneka.
Anda yang merendahkan Ganjar.
Artinya bahwa kita harus percaya.
Mau dari mana pun masukannya.
Dia mengambil keputusan itu.
Dan kesadaran full.
Kesadaran pada kalimat.
Resiko dan sebagainya.
Artinya memang kenapa?
Kalian mau memperjuangkan Ganjar sebagai presiden.
Karena keyakinan itu.
Jangan kalian downgrade dong.
Bahwa seolah olah dia bisa ambil keputusan.
Dan tidak sadar resiko.
Ternyata gue cuma diperalat.
Itu loh. Jadi dia harus sadar penuh dengan segala resikonya.
Dan kita tidak bisa bicara.
Politik itu selamanya sama.
Ada banyak faktor.
Jadi kita tidak bisa menggunakan contoh.
IPU kemarin di Bali menjadi contoh ini.
Kenapa tidak apple to apple?
Sama-sama Israel, yang satu tidak ada supporter.
Yang satu ada.
Banyak hal yang bisa kita jelaskan.
Yang kita itu berbeda.
Sehingga tidak bisa kemudian kita samakan.
Secara prinsip-prinsip ideologis yang disampaikan Ganjar, betul.
Tapi dalam konteks teknis.
Kita juga harus lihat bahwa tidak sama.
Semua pertimbangan itu kan harus dikalkulasikan.
Dia kemarin begini bisa.
Kalau sekarang nggak bisa.
Nah, kalau kemudian kita berpolitik dengan cara seperti itu.
Menutup sekian ratus faktor lain.
Ya salah dong.
Sebelum saya berlanjut ke topik.
Ini yang justru mengecewakan kami.
Kami sebetulnya berharap.
Ganjar itu akan menjadi seorang yang.
Punya kedaulatan atas dirinya.
Secara tegas.
Berdasarkan pertimbangan pertimbangan rasional dia.
Ini yang nampaknya tidak terjadi.
Dari apa yang misalnya diberitakan oleh media.
Dari apa yang terjadi.
Terlihat sekali bahwa.
Ganjar ini mengambil keputusan.
Untuk menyatakan sikapnya tentang Israel itu.
setelah keluarnya instruksi dari.
Jadi mengatakan bahwa.
Instruksi itu nggak bisa diperdebatkan loh. Ya.
Itu bisa diperdebatkan.
Saja semua yang Anda katakan juga.
Tadi bisa kita perdebatkan. Artinya.
Siapa yang mengatakan ada instruksi itu?
Jadi tidak ada instruksi dari partai kepada Mas Ganjar, kepada Pak Koster? Siapa yang bilang? Betul. Itu pertanyaan.
Penting. Bukan.
Apakah kemudian Ganjar dipanggil?
Diperintahkan atau bagaimana?
Secara ideologi itu menjadi garis sikap kita.
Diinstruksikan tidak diinstruksikan.
Kan memang begitu sikapnya.
Jadi Anda ingin mengatakan Ganjar tidak diinstruksikan.
Oleh siapa pun di PDIP.
Dalam konteks dia sudah mengambil keputusan.
kita sudah mengambil keputusan
Kita harus hargai bahwa dia.
Adalah subjek politik.
Mandiri yang berani.
Mengambil keputusan, mengetahui.
Resikonya dan siap.
Tanpa mengkambing hitam siapa pun.
Karena itu adalah.
Sesuatu yang sama-sama tidak kita.
Ketahui apakah dia.
Melakukan itu atas dasar instruksi.
Kesan saya sih dari apa yang ditulis.
Oleh media massa adalah seperti itu.
Juga kita nggak tahu ya karena itu bisa diperdebatkan.
Yang saya dengar.
Dia mengambil keputusan.
Koster mengambil keputusan untuk menulis surat.
Jangan kami hitamkan.
Bahwa kemudian informasinya dari Habib.
Informasi lain dari elu, dari elu.
Tapi dia putuskan, oke, saya lakukan.
Memang posisi Ganjar.
Sangat problematis di sini.
Kalau misalnya ditafsirkan.
Statement Ganjar atau Pak Wayan Koster.
Keluar setelah ada instruksi.
Ditafsirkan ya, ini lepas apakah.
Betul atau tidak ada instruksi.
Itu juga merugikan Ganjar.
Kredibilitasnya karena seolah olah.
Ganjar mengeluarkan statement Itu. Setelah.
Setelah ada instruksi.
Tetapi kalau kemudian dia.
Tetap bersikukuh mengeluarkan statement.
Tanpa diinstruksikan oleh siapa pun.
Lepas itu masuk akal.
Atau tidak masuk akal, itu juga merugikan.
Publik kemudian menyalahkan 100%.
Kalau misalnya pernyataan itu.
Dilepaskan dari konteks misalnya.
Ada atau tidak instruksi dari partai.
Tapi masuk di akal tidak bahwa dia
Mengeluarkannya atas dasar.
Pertimbangan dia sendiri.
Saya sih nggak yakin.
Sebentar dulu. Gini.
Makanya perdebatan kita.
Jangan ke arah itu.
Tapi pada materi pernyataannya. Oke. Apa?
Kita didik rakyat dengan materi.
Pernyataannya, bukan pada.
Raba-raba ini disuruh nggak ya berapa persen.
Nyuruhnya segala macam. Tidak. Materinya salah enggak.
Materinya itu yang jadi masalah.
Bukan, salah enggak.
Apakah ada unsur kebencian?
Di dalamnya. Tidak ada.
Apakah ada permintaan untuk
Membatalkan Piala Dunia. Tidak ada.
Apakah ada unsur rasisme?
Di dalamnya tidak ada.
Kalau dari ini Bung Adian.
Kalau dari pernyataan atau surat.
Yang dikeluarkan oleh Bung Wayan Koster.
Itu memang tidak ada.
Tetapi ada statement yang dikeluarkan.
Pak Wayan Koster setelah surat itu.
Dikirimkan kepada Menpora saat itu.
Yang mengatakan trauma.
Atas bom Bali.
Kemudian dicari satu solusi.
Dan ini sudah melibatkan pemerintah pusat.
Yaitu Menpora dan.
Solusi Piala Dunia tetap diadakan.
Tapi timnas Israel. Misalnya.
Bermain di Singapura dan seterusnya.
Tapi kan itu kemudian.
Dibaca oleh FIFA sebagai intervensi.
Karena buat FIFA adalah harus.
Ada fair play, kemudian.
Ada asas keadilan, kenapa harus Israel?
Di luar. Jadi itu yang kemudian.
Dibaca oleh FIFA sebagai tekanan.
Menurut saya trauma terhadap.
Bom Bali bukan cuma milik Koster.
Milik seluruh masyarakat.
Bali. Sebentar. Bahkan.
Menurut saya menjadi trauma.
Seluruh rakyat Indonesia. Oke. Dan
Jangan salah loh, Koster tidak.
Bersurat pada siapa-siapa.
Dia bersurat pada
Pemerintah pusat. Di mana dia
Secara struktural menempatkan. Jokowi.
Bahwa dia adalah.
Subordinat dari pemerintah pusat.
Menyatakan dia menjamin.
Kita putarkan pernyataannya Pak Jokowi ya.
Bahwa ada perbedaan sikap.
Karena menurut Bang Adian sikap politik.
Tidak selalu sama. Nah, ini ada perbedaan sikap.
Antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Dan dengan Pak Ganjar dan juga.
Pak Koster, kita dengarkan sama-sama.
Jangan mencampur adukkan.
Urusan olahraga dan
Israel tidak ada.
Politik luar negeri kita terhadap
Selalu kokoh dan kuat.
Urusan Piala Dunia.
Sependapat dengan duta besar.
Palestina untuk Indonesia.
Bahwa FIFA memiliki.
Aturan yang harus ditaati.
Oke, Mas Burhan, apakah
Kemudian perbedaan sikap ya antara
Pak Jokowi ini akan.
Berpengaruh terhadap hubungannya Pak Jokowi.
Dengan PDIP dan juga Ganjar Pranowo?
Pak Jokowi itu partainya.
Jadi kita nggak bisa.
Mengabaikan fakta bahwa.
Pak Jokowi lahir dari.
Rahim PDI Perjuangan.
Bahwa ada beberapa perbedaan.
Itu suatu hal yang.
Kita lihat bukan hanya dalam kasus ini.
Beberapa kali misalnya.
Terjadi perbedaan antara.
Dua faksi ini. Dan menurut saya.
Masih dalam batas batas yang wajar.
Menjadi menarik karena.
Perbedaan itu makin dekat ke.
Pesta elektoral tahun depan.
Nah, apakah itu punya impact?
Di saat yang sama.
Presiden Jokowi juga.
Memberikan semacam sinyal.
Dukungan bukan hanya ke Ganjar.
Atau ke PD Perjuangan.
Karena ketika dia menjadi presiden.
Bajunya menjadi lebih lebar.
Sebelum dia menjadi presiden.
Dan karenanya dia juga punya kepentingan.
Put eggs in many basket.
Termasuk meletakkan telur.
Di keranjang yang lain.
Dan itu sudah diletakkan salah satunya.
Nah, yang menarik buat saya adalah.
Implikasi dari tafsir publik.
Atas perbedaan yang.
Tadi kita sebut.
Apakah mereka yang menjadi pendukung
Pak Jokowi kemudian merasa.
Rumah elektoral bukan.
Hanya PDI Perjuangan dan Ganjar.
Dan kalau iya, itu memang merugikan.
Buat PDI Perjuangan dan Ganjar.
Dan kalau misalnya kita bandingkan.
Misalnya dengan data dari.
Ada lembaga konsultan.
Di Amerika Serikat ya.
Itu dia merilis survei Maret.
Belasan negara-negara demokrasi.
Atau perdana menteri paling tinggi adalah.
Itu ada di peringkat kedua.
Di bawah Narendra Modi mengalahkan.
Banyak, misalnya Joe Biden.
Kemudian kanselir Jerman, kemudian.
Perdana Menteri Inggris dan seterusnya. Nah,
Itu pula yang membuat Bung Anies Baswedan.
Melemah karena dia.
Tidak bisa menjual narasi perubahan.
Nah, pada titik itu.
Ketika Pak Jokowi memberikan endorsement.
Bukan hanya ke Ganjar, tapi kepada Pak Prabowo.
Menurut saya itu bisa menjadi kabar buruk.
Itu juga bisa kita perdebatkan. Buat Ganjar atau buat PDI Perjuangan.
Oke, itu menjadi kabar buruk.
Bagi PDI Perjuangan dan juga Ganjar.
Tapi mungkin menjadi kabar baik untuk Gerindra.
Karena implikasi tafsiran publik tadi.
Itu yang bilang Mas Burhan loh.
Implikasi tafsiran publik ketika.
Pak Jokowi kemudian melebarkan.
Endorsementnya bukan hanya.
Ke PDI Perjuangan dan juga ke Ganjar.
Tapi bisa juga ke Pak Prabowo.
Jangan dijawab dulu, Bang Habib.
Kita akan kembali usai jeda.
Jangan ke mana, tetap bersama kami di Political Show. Istirahat.